Islandia merupakan salah satu negara di paling ujung utara bumi.
Karena posisinya ini, waktu puasa di negara Nordik ini bisa mencapai 18 hingga 20 jam.
Secara teknis, umat muslim di Islandia hanya memiliki waktu sekitar 4 jam untuk buka puasa, salat rawih, dan sahur.
Lantas bagaimana umat muslim terutama warga negara Indonesia menjalankan puasa di sana?
Kita telah terhubung dengan Ira Rosmiati, warga negara Indonesia yang saat ini sedang menetap di Islandia.
Selamat pagi waktu Indonesia, Ibu Ira. Saat ini di sana pukul berapa ya?
Kemudian berapa lama sih durasi puasanya saat ini?
Selamat malam waktu Islandia. Sekarang di sini jam 8.45 menit, jadi 15 menit kurang jam 9.
Di sini kita melakukan puasanya sekitar 18 jam.
Jadi mulainya dari jam 3 pagi sampai
Jam 9 malam. Kebetulan ini pun suami sama anak-anak lagi buka puasa.
Jadi ya ada juga yang 20 jam, tetapi itu terlalu mepet untuk kita ya melakukan buka puasa.
Sholat isya, terus tarawih dan langsung ke sahur lagi. Jadi makanya kita ikut yang 18 jam.
Mbak Ira, ini kan ada fatwa yang menyatakan bahwa
Puasa yang durasinya cukup lama ini bisa mengikuti waktu puasa negara tetangga terdekat.
Gimana ini dengan Mbak dan keluarga dengan fatwa ini?
Ya, maka itu kita ikut fatwa yang 18 jam itu sebetulnya juga itu sudah diberi keringanan ya.
Kita maksudnya sudah mengeluarkan fatwa itu, makanya kita ikutin.
Tapi ada juga beberapa warga negara Indonesia yang tinggal di sini mengikuti.
Daerah London mungkin yang lebih dekat itu kalau nggak salah sekitar berapa jam ya, 13 atau 14 jam.
Jadi ya beda-beda juga gitu. Tetapi untuk kita pribadi ya saya dan suami dan anak-anak ngikutin yang 18 jam itu.
Di sana Islam termasuk agama atau secara jumlah ini kan umatnya minoritas.
Apakah di sana tuh ada masjid untuk melaksanakan tarawih atau sholat Jumat begitu, Mbak?
Ada. Kebetulan di sini ada dua masjid.
Dan yang satu masjid itu lebih dekat dari rumah saya, khususnya sekitar 10 menit.
Jadi kita selalu ibadah ke masjid yang itu.
Ya pokoknya ada 10 menit dari rumah itu. Jadi suami itu selalu pergi tarawihnya ke sana.
Karena kalau saya tarawihnya di rumah saja karena terlalu malam ya.
Tarawihnya aja sudah mulai jam.
11 dan selesainya jam 12. Jadi itu tidak memungkinkan untuk saya dan anak-anak pergi.
Jadi suami saja yang biasanya pergi tarawih.
Kalau kegiatan selama bulan Ramadan ini seperti di masjid atau berkumpul dengan WNI lain, apakah ada kegiatan seperti itu, Mbak?
Biasanya kita buka bersama ya.
Karena kebetulan di Islandia ini kita ada ibu-ibu pengajian namanya.
Jadi minggu kemarin tuh kita sempat melakukan buka bersama.
Jadi ya ibu-ibu pengajian biasanya bawa makanan masing-masing.
Dan ya kita buka bersama di salah satu anggota pengajian.
Di rumah anggota pengajian.
Ini yang menarik nih ya, ini kan jauh-jauhan terus kemudian secara suhu juga sangat berbeda dengan Indonesia.
Menu apa nih Mbak yang kemudian biasanya menjadi favorit untuk disiapkan untuk sahur dan juga buka puasa?
Tentunya sih makanan Indonesia ya.
Spesial biasanya kalau Ramadan kalau untuk keluarga kami gitu.
Biasanya sih lebih ke makanan yang untuk sahur itu sup mungkin ya.
Terus bisa rendang juga.
Bahkan biasanya kita kalau kangen sama makanan Indonesia kayak goreng-gorengan dan kolak, kita pun biasanya suka bikin sendiri gitu.
Karena di sini tidak ada yang jualan itu.
Kemudian bahan bahannya gampang nggak Mbak untuk mendapatkannya?
Kebetulan di sini.
Ada beberapa toko Asia.
Gampang ya cari bahan-bahannya.
Apalagi sekarang sudah masuk berbagai macam kayak pisang yang buat kolak itu.
Itu kan sedikit berbeda pisangnya, tapi sekarang udah masuk ke Iceland gitu.
Baik, terima kasih Mbak Ira Rosmiati.
Tadi adalah WNI dari Islandia yang sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected Ramadan.